Dan ribuan haji atau jemaah haji Indonesia sempat terlantar di Musdalifah, Arab Saudi hari ini.
Mereka menunggu bus jemputan dengan duduk di tepian jalan sambil terjemur terik matahari pada suhu yang mencapai 41 derajat Celcius.
Para jemaah haji berkumpul di Musdalifah setelah melaksanakan wukuf di Arafah dan bermalam atau mabit.
Mereka juga mengumpulkan batu lontar jumrah.
Musdalifah merupakan daerah terbuka di antara Mekah dan Mina di Arab Saudi.
Menurut Ketua Petugas Penyelenggara Ibadah Haji PPIH Hilman Latif,
Semua jemaah haji Indonesia yang sempat tertahan di Musdalifah sudah terangkut atau berangkat ke Mina.
Menurut Hilman, keterlambatan penjemputan terjadi karena kemacetan di jalur Taradudi.
Alhamdulillah ini kondisi terakhir di Muzdalifah.
Sepanjang kita menyisir, hanya 1-2 orang yang tertinggal dan itu harus dievakuasi melalui ambulan.
Tadi jam 1.30 sudah banyak terevakuasi, alhamdulillah.
Sudah selesai di Musdalifah.
Meskipun secara posisi maktab belum teratur, artinya kita mendorong jamaah untuk keluar dulu dari Muzdalifah. Nah,
Mitigasi kita adalah nanti sampai di Mina, karena penempatan juga memang harus diatur ulang.
Kita akan mengecek ke maktab-maktab yang ada di Mina.
Apakah mereka menempati maktabnya sesuai dengan yang sudah ditentukan atau tidak.
Karena di beberapa tempat itu sudah over capacity, sudah penuh dan bahkan kapasitasnya sudah meluber ke mana-mana.
Tetapi yang nanti kita lakukan adalah apakah mereka betul jamaah di situ atau limpahan dari yang lain ya, yang belum menempati tempat yang sesungguhnya.